Yang datang dari Tanah Suci Mekah.
Kiai Haji Maimun Zubair atau yang akrab disapa dengan Mbah Mun.
Wafat saat menunaikan ibadah haji di Mekah, Arab Saudi pada Selasa waktu setempat.
Dan untuk mengetahui informasi terbarunya, kita sudah terhubung dengan Ali Abdillah.
Melalui sambungan telepon.
Selamat siang waktu Indonesia, Bapak Ali.
Pak Ali, jam berapa informasinya Gusmun ini wafat?
Ya, kronologinya seperti apa Pak Ali dan saat ini berada di mana jenazah?
Bahwa dulu selama tawaf dan sa'i memang doanya itu doa yang berbeda. Artinya ya doa-doa kerinduan untuk.

Ada kerinduan yang disampaikan oleh Mbak Mun ya?
Pilkada Arafah serentak itu berbeda dengan pilkada sebelumnya.
Itu yang tanda-tanda yang disampaikan oleh tim beliau.
Kemudian malam ini terjadi.
Apa pun tanda-tanda beliau sedang menurun.
Kegiatannya itu kalau habis maghrib itu beliau agak batuk.
Ada menemui beberapa tamu dari Denanyar dan dari beberapa kiai lain.
Terus terakhir jam 9.
Nah, kemudian jam 3 itu mulai.
Agak kurang.
Akhirnya.
Dari pihak keluarga dan tim beliau.
Membawa ke rumah sakit.
Sampai.

Dinyatakan meninggal dunia. Nah,
Terakhir menurut.
Batin beliau bahwa saat keluar terakhir minta minum air zam-zam. Setelah minum air zam-zam, kemudian beliau seperti orang tidur, setelah itu mulai.
Baik, Pak Ali, ada informasikah kapan jenazah Mbah Mun akan dipulangkan ke tanah air?
Saat ini proses administrasi di Rumah Sakit Anur itu sedang dilakukan.
Menteri dan Menko dan juga para pejabat ketika.
Sudah berada di sini sedang mengupayakan penyelesaian administrasi ini. Tim.
Dari Pak Menteri tadi disampaikan bahwa.
Setelah selesai dari rumah sakit.
Akan dibawa ke Pagar Mekah untuk disemayamkan.
Supaya jamaah haji Indonesia bisa hormat di sana.
Selanjutnya akan disolatkan di Masjidil Haram.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Pak Ali Abdillah dari Arab Saudi.